Berkendara jarak jauh tentu memiliki resiko, apalagi melalui jalan tol yang memiliki jumlah kendaraan yang cukup banyak dengan aturan tingkat kecepatan cukup tinggi.
Di jalan tol minimal kecepatan 60 hingga 80 km per jam.
Dengan demikian, diperlukan kondisi tubuh yang prima saat berkendara.
Sesuai buku regulasi berkendara Korps Lalu Lintas Polri, berikut ada beberapa yang harus diperhatikan dan dihindari pengemudi saat berkendara di jalan tol.
Pertama, pastikan kondisi tubuh Anda sehat dan prima sebelum berkendara.
Jangan berkendara dalam kondisi kurang tidur atau lelah.
Pastikan mobil dalam kondisi layak digunakan.
Mulai dari ban, sistem kelistrikan mobil, mesin, hingga kondisi oli dalam kondisi baik.
Saat berkendara, pastikan jarak.
Aman dengan kendaraan lain.
Jarak 2 sampai 3 detik dengan kendaraan lain di depan.
Jika lelah, berhenti pada rest area terdekat.
Jangan paksakan diri.
Jangan melakukan manuver tiba-tiba.
Kendaraan akan kehilangan stabilitas.
Jangan menyalip dari bahu jalan.
Ada kemungkinan ada kendaraan lain di depan Anda.
Dan pastikan selama berkendara, patuhi semua rambu lalu lintas.
Selamat berkendara dan sampai tujuan dengan selamat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.